Unik dan energik.
Itulah yang menjadi ciri khas tarian ini, Jaipong.
Berkembang di era 60-an, tarian khas Jawa Barat ini merupakan jenis tarian pergaulan tradisional masyarakat Sunda yang populer di Indonesia.
Anda dapat menyaksikan tarian ini saat menyapa Desa Wisata Cisande.
Dari Jakarta, perjalanan menuju Desa Wisata Cisande dapat ditempuh selama sekitar 2,5 jam dengan menggunakan kendaraan pribadi.
Desa wisata ini berlokasi di Kampung Karadenan, Desa Cisande, Sukabumi, Jawa Barat.
Diluncurkan pada 5 September 2021, desa wisata ini menawarkan beragam.
Atraksi wisata, menjajal agrowisata di kebun stroberi misalnya.
Ditemani fasilitator desa wisata, kita bisa belajar menanam stroberi.
Mau belajar beternak lele? Ada juga nih.
Di desa wisata ini, kita dapat menjajal wisata edukasi beternak ikan lele.
Tak hanya menjual ikan lele segar, desa wisata ini juga memproduksi abon lele.
Dijual.
Rp25.000 perbungkus, produk abon lele berpotensi menggerakkan UMKM di desa ini.
Desa wisata ini dialiri sungai.
Pengelola memanfaatkannya untuk dijadikan atraksi wisata river tubing.
Di aliran Sungai Cimahi inilah, wahana permainan river tubing dapat Anda jajal.
Panjang rutenya sekitar 1,5 km dengan waktu tempuh 2 jam.
Nah, spot yang ini.
Menjadi favorit pengunjung.
Meluncur dari ketinggian 7 meter di bendungan aliran irigasi.
Desa wisata ini menawarkan pengalaman menginap di tenda.
Tinggal sewa saja.
Di sini Anda bisa menikmati keindahan Desa Cisande yang pesonanya tak hilang saat menjelang malam.